Waspadalah selalu terhadap lingkungan sekitar Anda.
Rekaman kamera pengawas ini menunjukkan seorang pelaku mencuri telepon genggam milik penjaga warung kopi.
Di kawasan Desa Wage, Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Memanfaatkan kondisi penjaga warung dan satu rekannya yang sedang tertidur pulas.
Pelaku langsung mengambil telepon genggam yang ada di atas meja warung kopi.
Korban mengaku kejadian ini sudah dua kali terjadi dalam satu bulan. Iya, lagi istirahat. Istirahat. Ada berapa HP di meja itu? Di meja itu ada dua HP. Yang Tapi yang diambil cuma satu HP, yang HP yang bagus saja. HP yang bagus. Iya. Ini udah kejadian yang
Keberapa? Kejadiannya kedua kali. Berbekal rekaman kamera pengawas, korban telah melaporkan kejadian ini ke Polsek Sukodono Sidoarjo.
Korban juga menyebarkan video aksi pencurian ke media sosial untuk mengimbau warga agar selalu waspada.
Detik-detik pencurian sepeda motor milik warga terekam kamera pengawas.
Dua orang pelaku yang menggunakan sepeda motor berhenti di depan gerbang rumah korban di Jalan Raya Ciracas, Jakarta Timur, Sabtu petang kemarin.
Salah seorang pelaku kemudian membuka gerbang dan masuk ke dalam teras rumah korban.
Tak membutuhkan waktu lama, pelaku berhasil membawa kabur sepeda motor.
Aksi pelaku terbilang cukup lihai lantaran hanya membutuhkan waktu kurang dari 1 menit untuk menggasak sepeda motor korban.
Berlangsung sangat cepat. Tutup dalam beberapa menit menjelang maghrib.
Kita duduk di ruang tamu, nunggu azan, terus Tiwi kebetulan keluar, lihat pintu ini terbuka, pintu gerbang.
Dewi baru mau tutup pintu, begitu dia mau.
Dia lihat motor udah nggak ada.
Korban kemudian langsung melaporkan kejadian ini ke Polsek Ciracas, Jakarta Timur.
Berbekal rekaman CCTV, korban berharap agar pihak kepolisian dapat menangkap kedua pelaku.
Masih di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Dua orang pelaku pencurian ini terekam kamera pengawas mendorong satu unit sepeda motor.
Dari dalam sebuah kontrakan di Jalan Regalia, Ciracas, Jakarta Timur.
Tak hanya itu, pelaku juga menggasak perhiasan emas berupa cincin dan anting yang disimpan di kamar tidur.
Dua orang pelaku ini masuk ke dalam kontrakan dengan cara merusak kunci pintu.
Aksi pencurian ini terjadi saat kontrakan tengah ditinggal penghuninya bekerja.
Hanya membutuhkan waktu kurang dari 5 menit, pelaku mampu melancarkan aksinya tanpa diketahui oleh warga setempat.
Korban telah melaporkan aksi pencurian ke kepolisian sektor Ciracas.
Tim Liputan CNN Indonesia.